Tolong ajarin Cece gimana caranya kita kalau mau lihat siapa yang telepon kita terakhir.
Oh, itu teh namanya historical. Ya iya, gimana caranya kasih tahu atuh. Gampang, Cek. Ih, coba. Ya.
Tuh, gitu. Gampang kan? Iya ya, gampang ya, Cu. Emang gampang. Emangnya kenapa? Pokoknya kamu jangan bilang-bilang.
Sama Entut ya, kalau Cece nanya-nanya soal beginian.
Assalamualaikum si pemilik mata dan senyum terindah di dunia. Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Tumben mampir lagi ke sini. Oh iya dong. Hati Kang Aceng kan udah tertinggal di warung ini.
Jadi Kang Aceng teh nggak bisa jauh-jauh dari warung ini. Bosen atuh, Kang.
Tapi Entin kangen kan kalau Kang Aceng nggak gombalin? GR, Kang Aceng mau nggak dibuatin kopi?
Kang Aceng teh udah ngopi tadi di rumah. Lupa. Kang Aceng ada urusan.
Kang Aceng jalan dulu nya. Iya, Kang. Ya, cantik. Udah, Kang Aceng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kita sudah dapat berita kalau tengkorak itu adalah hasil penguburan bayi. Tapi kita tidak boleh percaya begitu.
Saja. 01, Komandan. Saya masih curiga kalau semua bayi itu adalah korban pembunuhan massal. Genosid khusus bayi. Seperti
Pada zaman Nabi Musa. Genosid apaan, Komandan? Ini istilah intelijen kelas dewa. Kalian belum mencapai.
Tahap itu. Dun.
Komandan teh hebatnya.
Kalau kalian belajar terus, suatu saat kalian akan seperti saya.
01, Komandan.
Sekarang kita fokus pada penelitian.
Dokter Clara mempunyai jawaban atas kejadian ini.
Saya mengindikasikan adanya golden boy.
Anak laki-laki pilihan yang terpilih untuk memimpin gerakan di Ciraos.
Bu Dokter Clara sudah tahu.
Tapi dia bungkam.
Saya duduk di mana tuh, Kum?
Nggak ada bantalnya, Kum.
Ah, nggak mau ah.
Ntar Kang Dadang ngambek lagi, marah lagi.
Kang Dadang gak akan marah.
Saya di sini aja, Kum.
Rumah udah rapi.
Rumah siapa, Kum?
Saya lagi nggak renovasi rumah kok.
Maksudnya jendela jendelanya sudah kamu lap.
Perabot-perabotnya sudah kamu bersihkan.
Lantainya sudah kamu sapu, sudah kamu pel, sudah kamu cuci pakaian-pakaian kotornya.
Kamu nyuruhnya kebanyakan atukum.
Saya jadi bingung.
Mau ngelap jendela dulu, apa ngelap kursi dulu, apa ngepel dulu, apa nyapu dulu?
Kamu di sini aja dulu.
Cuk, tolong ajarin Cece gimana caranya kita kalau mau lihat siapa yang telepon kita terakhir.
Ya iya, gimana caranya kasih tahu atuh.
Gampang ya, cu.
Kamu jangan bilang-bilang sama Entut ya kalau Cece nanya-nanya soal beginian.
Kalau mau lihat siapa yang telepon kita terakhir. Oh, itu teh namanya.
Kenapa? Pokoknya kamu jangan bilang-bilang sama Entut ya.
ikke datang nanti
Kenapa?
Kamu tuh ya kalau ketemu heboh banget. Udah kayak nggak ketemu 100 tahun, mau nggak?
Ayo pada masuk aja.
Berat. Ih, kamu mah lebay.
Ayo sini masuk ke dalam.
Kamu kan gendut.
Saya teh lagi nunggu Sobri buat benerin komputernya Debbie.
Nggak usah dipikirin, udah saya benerin.
Orang cuma 3 juta.
Tiga juta, Kang Dadang.
Mahal pisan atuh Kang Dadang.
Saya jadi nggak enak sama Kang Dadang.
Nggak usah dipikirin.
Uang segitu mah kecil buat saya.
Kalau gitu saya duluan ya.
Saya ke sini teh cuma mau ngasih tau itu aja.
Takutnya teh kamu masih kepikiran.
Lagian juga masa gara-gara laptop hubungan tetangga jadi tidak akur.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Bu Yola.
Waalaikumsalam, Kang Sobri.
Ini Teh Popon yang mau ngebantu Biola di taman bacaan.
Mudah-mudahan kamu betah bantu-bantu di sini ya, Pon.
Popon ini masih saudara staf desa.
Udah lulus SMA ya, Pon?
Kalau gitu bisa bantu-bantu saya ngajar di sini dong ya, Pon.
Ya sudah, kalau gitu saya permisi dulu.
Mesti balik ke kantor desa.
Popon, kamu teh yang rajinnya di sini.
Siap atuh, Pak.
Hati-hati, Kang Sobri.
Ingat, Pon, rajin ya.
Sendalnya bisa ditaruh di situ.
Iya, di situ, taruh aja di situ.
Silahkan duduk, Pon.
Banyak banget, Bu, bukunya.